Tapi sampai sekarang, kami belum pernah ketemu sama Juli.
Pak, Bu, saya kan banyak teman di Jakarta.
Mungkin saya bisa tanya-tanya atau gimana, tapi ibu punya fotonya?
Ada masalah apa, Pak?
Jangan-jangan ini ladang duit gue nih.
Kami kehilangan anak kami.
Kalian punya anak?
Gue kan anak malam.
Kalau gue bisa nemuin si Juli, mungkin dikasih bonus nih.
Gimana ceritanya, Pak? Bu?
Dulu waktu aku di kampung.
Aku pernah punya harapan besar.
Tuh.
Harapan suatu hari aku bisa menjadi orang.
Harapan aku bisa membanggakan Uwa dan juga Bibi.
Kalau Bibi sama Uwa kamu tuh pasti bangga sama kamu.
Gak mungkin, Nu.
Aku tuh dulu di kampung biangnya bikin onar.
Sampai sekarang pun di rumah Papa Prayoga aku masih membuat masalah.
Semua itu akan indah pada waktunya.
Dan kamu harus ingat Vino.
Kamu nggak boleh lemah kayak gini.
Dia butuh kamu.
Kamu bener, No.
Aku nggak boleh lemah dan cengeng kayak gini.
Eh, kalau gitu.
Sekarang senyum dong.
Nah, itu baru Mita yang aku kenal.
Makasih banget ya, Nu.
Kalau nggak ada kamu, aku nggak tahu sekarang.
Lid, aku udah pernah bilang sama kamu kan.
Itu gunanya sahabat.
Oh ya, kamu udah jalan belum?
Kalau udah kuat, kita pulang sekarang ya.
Aku antar kamu. Ya.
Juli itu kabur ke Jakarta.
Itu sebabnya kami juga ke Jakarta, Nak.
Tapi sampai sekarang,
Kami belum pernah ketemu sama Juli.
Saya kan banyak teman di Jakarta.
Ibu punya fotonya?
Namanya Juli, Pak. Bu.
Atau ada nama lain?
Memangnya kenapa, Nak?
Kamu kenal dia?
Enggak sih, cuman saya sering lihat aja.
Tapi kalau dilihat lebih detail sih.
Bapak sama ibu berharap.
Kamu bisa membantu kami menemukan Juli.
Kami juga udah lapor ke polisi.
Tapi sampai sekarang belum ada kabarnya.
Pokoknya Bapak sama Ibu tenang aja.
Pasti saya usahain untuk mencari dia.
Soalnya kan ibu sama bapak sudah saya anggap.
Seperti orang tua saya sendiri.
Terima kasih, nak. Terima kasih.
Kamu memang anak yang baik.
Tapi saya boleh pinjam fotonya, Pak?
Kalau bisa sih sekalian foto sama ibu aja.
Soalnya kan di Jakarta banyak penipu.
Anak ibu nggak percaya.
Sekali lagi terima kasih banyak ya.
Kamu sudah bersusah payah membantu kami.
Kami sangat berhutang budi sama kamu, Nak.
Ini sih nggak seberapa, Bu, Pak.
Lagian bapak sama ibu kan pernah nolong saya.
Jadi anggap aja balas budi.
Ya udah, kalau gitu saya pamit dulu ya.
Bu, Pak, ntar kalau ada perkembangan pasti saya kabarin.
Bu, mudah-mudahan anak itu bisa menolong kita menemukan Julia.
Insya Allah. Amin.
Pak.
Kita telah dipertemukan dengan malaikat penolong kita ya, Pak.
Ternyata hidup gue penuh dengan keberuntungan.
Ternyata semuanya ada hubungannya dengan kejadian beberapa hari ini.
Bentar lagi Romeo lu bakal datang.
Lo siap-siap aja.
Gue pikir gue gak punya masa depan.
Bentar lagi bakal ada yang menaikkan derajat gue.
Lo yang bakal memuluskan semua.
Cucu opa ada apa kok nangis ya? Ada apa?
Mamanya ke mana sih, Pi?
Tadi sih katanya keluar sebentar, Pak. Sini, sini, sini, sini. Sini mau apa? Oh, sayang, oh, ya.

Kamu dari mana sih?
Tadi habis dari toko, Pa, beli susu buat Vino.
Udah jangan bohong. Ada apa sebenarnya?
Aku udah memutuskan untuk pergi dari rumah ini, Pak.